Menuju DKI 1, para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur ini berlomba-lomba untuk menyerukan program-program andalan mereka.
Dan salah satunya adalah program pengentasan kemiskinan dengan langkah pemberian bantuan langsung kepada warga ibu kota.
Rangkaian kampanye pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta terus bergulir.
Masing-masing pasangan mengumbar visi dan misi guna menarik masa untuk memberi dukungan.
Salah satu yang digaungkan ketiga pasangan calon adalah mengentaskan kemiskinan di ibu kota.
Pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Hadir dengan program andalan yakni bantuan langsung sementara dan dana bergulir 1 miliar untuk satu RW.
Dari yang kita kunjungi.
Ada yang sudah baik, tapi juga beberapa harus kita tingkatkan kualitas dan kapasitasnya.
Apalagi yang tidak terjamah sama sekali bisa dikatakan.
Tidak terlalu banyak yang pernah datang ke sana dan kurang diperhatikan.
Senada dengan pasangan nomor urut 1, Agus Silvi, terkait program bantuan langsung tunai BLT.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 3.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Juga menyebut BLT sebagai salah satu program andalan.
Anies Sandi menilai program BLT mampu menstimulus penciptaan lapangan pekerjaan.
Keduanya pun menargetkan mampu menciptakan sebanyak 600 ribu hingga 1 juta lapangan kerja dalam kurun 5 tahun.
Saya yang melihat memang waktu itu kebetulan saya duduk di komite.
Kita yang ikut mendesain program BLT tersebut dan terbukti sangat-sangat mujarab.
Untuk menghindari keterperosokan kemiskinan di kalangan masyarakat.
Jadi kalau ada program yang bagus, kenapa harus diganti?
Namun berbeda dengan calon gubernur petahana DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Menurut Ahok, pemberian bantuan langsung kurang tepat untuk mengentaskan kemiskinan.
Pasangan Ahok Jarot mengerucutkan program pengentasan kemiskinan dalam 6 sektor.
Meliputi jaminan pendidikan, kesehatan, hunian layak, bahan pangan yang terjangkau, serta lapangan pekerjaan dan usaha.
Sebagai contoh, masyarakat yang memiliki kartu Jakarta Sehat dan kartu Jakarta Pintar bisa menggunakan bus Transjakarta cuma-cuma.
Saya dari dulu selalu sampaikan tidak boleh memberikan bantuan langsung tunai kepada warga.
Sila kelima Pancasila itu keadilan sosial, bukan bantuan sosial.
Kalau sila kelima pakai bantuan sosial boleh.
Jadi yang ada itu keadilan.
Kenapa saya yang bantuan?
Misal contoh, kita bantu tunai.
Kalau oknum RT RW-nya jahat, ditilep duitnya.
Seluruh warga Jakarta berharap janji-janji kampanye para calon pemimpin mereka bukan semata janji surga, tapi juga terrealisasi.
Risa Aida, CNN Indonesia.